Komisi Nasional Hak Azazi Manusia mengkritik tim asistensi hukum yang dibentuk Menko Polhukam Wiranto.
Komnas HAM menilai tim tersebut berpotensi memasung kebebasan berpendapat warga negara di alam demokrasi.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk tim hukum ya, nasional.
Yang akan mengkaji ya, ucapan, tindakan, pemikiran dari tokoh-tokoh tertentu, siapa pun dia, yang nyata-nyata melawan hukum.
Menko Polhukam Wiranto akhirnya merealisasikan hasil rapat koordinasi terbatas terkait pelanggaran hukum pasca pemilu 2019.
Tim asistensi hukum yang dibentuk Wiranto terdiri dari 24 anggota yang terdiri dari pakar hukum, praktisi,
Dan juga kalangan akademisi.
Nantinya, masukan dari tim asistensi hukum akan diteruskan ke penegak hukum.
Menurut anggota tim asistensi hukum Kemenko Polhukam Profesor Romli Atmasasmita seperti dikutip detik.com,
Ada 13 aktivitas tokoh yang sedang dikaji para pakar di tim asistensi Kemenko Polhukam.
Di antaranya Egy Sujana hingga Amin Rais.
Romli memastikan Kemenko Polhukam tak akan mencampuri urusan penegakan hukum yang dilakukan polisi atau aparat penegak hukum lainnya.
Sementara itu,
Pembentukan tim asistensi hukum mendapat kritikan dari Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Komnas HAM menganggap tim tersebut berpotensi memasung kebebasan berpendapat warga negara di alam demokrasi.
Di sisi lain, Kepala Staf Presiden Moeldoko menegaskan tim pengkaji ucapan tokoh yang dibentuk Menko Polhukam bukanlah upaya pemerintah untuk menggerus kebebasan berpendapat.
Ini sesungguhnya melindungi yang banyak.
Gitu. Ini sekelompok kecil orang tetapi mengganggu yang lain.
Yang banyak yang
Nah, tugas pemerintah itu menjaga keseimbangan itu.
Jangan memberikan ruang demokrasi pada satu sisi, tapi pada sisi yang lain, ruang kebebasan pada yang lain terganggu.
Tidak ada sekali sama sekali upaya pemerintah untuk menekan, untuk kembali lagi kepada masa era yang lalu.
Menko Polhukam Wiranto resmi menerbitkan keputusan nomor 38 tahun 2019 tentang Tim Asistensi Hukum Kemenko Polhukam.
SK berisi susunan anggota dan.
Tugas Tim Asistensi Hukum Kemenko Polhukam itu diterbitkan dan ditandatangani oleh Wiranto sejak 8 Mei 2000.
Dan sejauh mana tim asistensi yang dibentuk kantor Kemenko Polhukam mampu memastikan tidak ada langkah yang tumpang tindih dengan lembaga penegak hukum?
Dan seperti apa kemudian formula rekomendasi yang disampaikan ke penegak hukum.
Saya langsung sapa saja narasumber yang sudah ada di studio.
Selamat malam Pak Adi Warman.
terima kasih pak adi
Sudah datang ke studio kami.
Terima kasih kembali.
Terima kasih dari tim asistensi hukum ya.
Dan juga sudah ada Mas Arief Maulana ya dari Direktur LBH Jakarta.
Selamat malam, Mas Arief.
Selamat malam.
Terima kasih sudah datang.
Dan juga Mas Ubaidillah Badrun, analis politik dari UNJ.
Mas Ubay, terima kasih.
Selamat datang di Prime News.
Oke, kita langsung aja ya mungkin membicarakan soal ini ke Pak Adi dulu deh saya.
Menyampaikan bahwa kemudian apa yang kemarin Kemenko Polhukam bentuk tim asistensi hukum ini.
Kemudian interpretasinya menjadi liar begitu, Pak.
Soal urgensinya, komposisinya, dan juga kemudian mekanisme dan formula bagaimana kemudian ini nanti tidak berseberangan dengan penegak hukum.
Saya ingin mendapatkan pencerahan lagi nih Pak Adi.
Sebenarnya secara rinci apa maksud dari dibentuknya tim asistensi hukum ini, Pak?
Ya, sebelum saya menerangkan maksudnya.
Terlebih dahulu saya menerangkan tentang dasar hukumnya.
Dasar hukum pembentukan tim ini adalah Peraturan Presiden Nomor 43 Tahun 2000.
Di atasnya ada Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2000.
Di atasnya lagi di Undang-Undang Dasar 45 ada pasal 17.
Kita kupas satu-satu dulu.
Kita lihat dari peraturan presiden.
Nomor 43 tahun.
Di dalam pasal 2 dikatakan bahwa tugas Menko Polhukam itu melakukan koordinasi, sinkronisasi, pengendalian ya fungsi pemerintahan di bidang politik, hukum dan keamanan.
Nah, kita lihat pasal 3-nya.
Di situ diterangkan di huruf C.
Itu diterangkan di situ.
Bahwa Menko Polhukam ya memiliki fungsi ya mengkoordinir ya, melakukan tugas membantu membina ya, mendukung ya secara administrasi kementerian-kementerian yang di bawah koordinasinya.
Nah, jadi dengan payung hukum seperti itu sangat beralasan ya, nah, Pak Menko untuk membuat.
Tim asistensi ini ya.
Untuk kepentingan internal.
Untuk memberikan bantuan dukungan kepada.
Di situ ada kepolisian, ada kejaksaan.
Bukan melakukan intervensi di situ.
Nah, berikutnya kemarin di stasiun TV tetangga kita terangkan tentang suasana batin dan lain sebagainya.
Memang pada saat seperti ini ya.
Banyak sekali hal-hal yang membuat sebagian besar masyarakat atau sebagian lain masyarakat yang tidak nyaman ya.
Dan apabila penegak hukum polisi bertindak disalahkan, tidak bertindak disalahkan, dianggap mendukung A, mendukung B gitu.
Yang perlu dikedepankan saat ini adalah disiplin ilmu.
Hukum itu sendiri yang benar benar murni.
Yang benar-benar tidak berpihak ke mana-mana.
Yang untuk menghindari.
Terjadi penjoliman di situ.
Dikaji dengan bagus.
Tidak ada unsur politik di situ untuk memberikan rekomendasi kepada penegak hukum.
Tapi kan selama ini sudah jalan, Pak Adi.
Bahwa kemudian ada aspek hukum yang dilanggar oleh seseorang, penegak hukum akan muncul di situ.
Kalaupun juga tentang ujaran kebencian di media sosial, ada undang-undang ITE juga yang berlaku di situ.
Apa kemudian yang membuat ini?
Ya, untuk kita.
Dengan etikat baik ya dan kehati-hatian untuk menghindari juga fitnah.
Nanti dibilang kalau polisi bertindak, wah penjoliman itu, wah begini, wah begitu.
Kan kita ambil contoh lah yang sekarang.
Ada satu orang misalkan Egy Sujana sudah ditetapkan tersangka.
Tim ini kan belum dibentuk waktu itu kan.
Dia ditetapkan tersangka kurang lebih tanggal berapa, tanggal 8 atau tanggal 8 tim baru dibentuk ya.
Wah, teriak kan begini-begini.
Nah, sekarang kita lakukan pengkajian.
Pidana terpenuh apa tidak.
Jadi kalau unsur pidananya terpenuhi, ya dua alat bukti permulaan yang cukup 184 KUHAP.
Kan pasal yang dituduhkan apa?
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang makar.
Terus kita tinggal lihat di situ.
Jadi apakah unsur-unsur terpenuhi dengan perbuatannya?
Kalau terpenuhi, go.
Kalau nggak terpenuhi, ya jangan.
Nah, di sini justru harusnya.
Ada semangat baru, ya, semangat yang luar biasa yang kami anggap itu sangat cerdas.
Mengedepankan disiplin ilmu hukum dengan melibatkan peran serta.
Peran serta dari para masyarakat dalam hal ini tanda petik ahli-ahli hukum.
Yang memiliki integritas pribadi yang baik, yang memiliki netralitas yang baik.
Yang mumpuni lah untuk memberikan nasihat nasihat pendapatnya.
Diterima atau tidak, tidak jadi kewajiban.
Ya karena kan kita selalu melaporkan pada Pak Menko bagaimana diterima ya tergantung Pak Menko-nya.
Kita membantu, tidak ada salahnya ahli ahli hukum ini memberikan pendapat.
Bahkan mekanisme kita kerja aja itu bisa mengundang ahli hukum lain untuk diajak diskusi.
Kita undang tokoh tokoh hukum yang di luar tim, kita ajak diskusi.
Terus kita tokoh undang organisasi profesi.
Ini kita ingin lihat transparansinya.
Memang kecurigaan masyarakat, ya sebagian masyarakat tentu ada.
Kita pahami itu ya, justru kita akan buktikan bahwa tim ini untuk kebaikan bangsa dan negara.
Bahwa tim ini untuk melindungi warga negara.
Bahwa tim ini dibuat tidak untuk kepentingan lain.
Percayalah itu dan insya Allah tim ini bekerja dengan mengedepankan ilmu.
Dan meminta kepada masyarakat apabila dalam pemilu ini ya menemukan kecurangan.
Lakukanlah melalui prosedur hukum, ya, lakukanlah persoalan persoalan itu.
Sekarang kita tahapan penghitungan ya.
Masuk dalam penghitungan.
Ada yang nggak salah, ada yang ini.
Bisa kita masuk ke Bawaslu.
Kalau oknum penyelenggara pemilunya yang melakukan kesalahan DKPP.
Kalau nanti perselisihan suara ada MK.
Jadi instrumen-instrumen hukum yang ada, ayo monggo kita mainkan.
Jangan melakukan tindakan-tindakan anarkis, brutal, mengajak makar, mengajak hal-hal yang negatif.
Itu yang sebenarnya.
Oke, oke, oke, Pak Adi.
Kita sudah bisa menangkap maksud dan juga urgensinya.
Kemudian tim asistensi hukum.
Dibentuk begitu.
Saya nanti akan juga bertanya ke Mas Arief dan juga ke Mas Ubed.
Bagaimana kemudian respon dari LBH sendiri untuk melihat ini?
Apakah memang kemudian ada narasi yang mengatakan ini cara pemerintah untuk membungkam kritik yang sah begitu?
Atau juga Mas Ubay nanti melihat apakah ini.
Awalnya kan memang melihat bagaimana menyikapi dinamika politik yang terjadi.
Kemudian lahirlah tim ini.
Nah, seberapa urgent begitu kemudian.
Ini penting untuk ke depan.
Kita akan kembali CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali saat lagi.
Kita kembali di dialog kita malam ini.
Sebelum saya ke Mas Arief, saya ingin kita kembali diingatkan pernyataan dari Menko Polhukam Wiranto.
Apa kemudian yang mendasari terbentuknya tim asistensi hukum ini?
Mungkin produser bisa ditampilkan mungkin kutipan pernyataan dari Menko Polhukam.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk tim hukum.
Yang akan mengkaji ya, ucapan, tindakan, pemikiran dari tokoh-tokoh tertentu.
Yang nyata-nyata melawan hukum.
Kita sudah mendengar tadi ya bagaimana Pak Wiranto menyampaikan tujuan dari didirikannya tim asistensi hukum ini.
Saya ke Mas Arief.
Mas Arief melihat ini seperti apa?
Apakah kemudian narasi yang muncul di masyarakat bahwa ini salah satu upaya untuk membuka kritik yang sah kepada pemerintah?
Padahal sebenarnya mekanisme kritik itu wajar wajar saja di dalam negara berdemokrasi.
Terima kasih, Mas.
Pertama, kami dari LBH Jakarta berpendapat bahwa sebetulnya.
Tim asistensi yang dibentuk oleh Kemenko Polhukam ya, itu tidak perlu.
Oke, tidak perlu ya.
Dan justru saya pikir ini dasar pembentukannya itu tidak kuat pertama.
Dan yang kedua, justru berpotensi untuk melanggar prinsip demokrasi dan hak asasi manusia.
Tidak kuatnya di mana, Mas?
Kita mulai dari yang pertama soal dasar hukum.
Berkaca dari peraturan ini ya yang dibentuk SK itu.
Yang dibentuk baru saja meskipun menuai kritik dari Komnas HAM dan juga masyarakat sipil yang lain.
Tapi tetap saja dibentuk.
Itu dasar hukumnya adalah Peraturan Presiden nomor 53 tahun 2015.
Ya, yang mengatur mengenai tata kerja Kementerian Politik, Hukum dan Keamanan.
Menko Polhukam.
Kemudian di situ memang diberikan ketentuan bahwa Menko itu berhak membentuk tim khusus ya.
Kayak tim asistensi untuk memberikan saran dan juga ini ya, rekomendasi terkait kebijakan mengenai politik, hukum, dan keamanan.
Tetapi penting untuk diingat ya, di dalam peraturan presiden tersebut.
Mengatur bahwa satuan tugas itu atau tim asistensi itu dibentuk kalau ada situasi krisis.
Dan situasi krisis itu bisa ditetapkan hanya oleh keputusan politik presiden.
Sampai hari ini tidak ada keputusan politik presiden yang mengatakan negara dalam keadaan krisis atau darurat.
Sehingga perlu dibentuk tim itu. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Penting untuk diingat bahwa.
Saya ingin bicara dalam tataran yang lebih luas.
Bahwa ada eksekutif, ada legislatif, ada yudikatif dalam prinsip negara demokrasi.
Dan hari ini eksekutif itu mengumpulkan kepolisian, kemudian Kejaksaan Agung dalam satu tim.
Yang kemudian membahas mengenai pikiran, pendapat, ya, dan juga mungkin tindakan dari tokoh-tokoh tertentu.
Yang kemudian kemungkinan atau bisa ditelisik itu melanggar hukum.
Sehingga kemudian ada rekomendasi untuk tindak lanjut.
Artinya juga ada pertaruhan integritas dan netralitas ya.
Sebenarnya eksekutif dengan yudikatif dalam hal ini.
Kepolisian dan kejaksaan yang mestinya bekerja dalam ranah peradilan.
Dalam ranah yudikatif.
Itu nggak boleh kemudian disatukan.
Sehingga check and balancesnya akan terganggu.
Ini yang jadi persoalan.
Mestinya kemudian ini tidak perlu dibentuk.
Penegakan hukum kan sudah diserahkan kepada kepolisian, kejaksaan, dan juga Mahkamah Agung.
Yang mana mereka independen.
Dan ketika bekerja, kalau memang membutuhkan pendapat ahli, keterangan ahli.
Sudah ada mekanismenya.
Mereka berhak untuk kemudian memanggil seorang ahli untuk membantu dalam proses penyelidikan.
Membantu dalam proses penyidikan.
Jadi tanpa adanya tim asistensi ini bisa dilakukan.
Kalau kemudian ada ketakutan bahwa nanti dianggap macam-macam.
Nah, ada peradilan.
Yang mana di pengadilan seorang tersangka, orang yang dituduh.
Itu bisa mengajukan pra peradilan.
Bisa kemudian menempuh perlawanan.
Membela diri dalam proses peradilan.
Yang adil tentunya di pengadilan ini.
Itu yang kedua yang ingin saya katakan.
Kemudian yang lainnya lagi adalah.
Tim ini dibentuk itu.
Dalam tempo waktu yang singkat.
Hanya dibentuk dalam kurun waktu kurang lebih dari 8 Mei sampai dengan 30 Oktober ya Pak ya? 31. 31.
Nah, dan khusus untuk bicara mengenai pemilu.
Dan kalau melihat dari tugasnya, kewenangannya itu adalah mengawasi tokoh-tokoh.
Ya berkaitan dengan pemilu.
Nah, ini orang jadi menduga dan pasti berprasangka mengenai hal ini.
Nah, saya juga ini kurang sistematis ya.
Bicara mengenai dasar hukum juga.
Kita ada undang-undang mengenai administrasi pemerintahan.
Di situ disebutkan kalau mengeluarkan kebijakan.
Pemerintah harus mendasarkan pada pertama prinsip hak asasi manusia, prinsip legalitas.
Yang kedua prinsip hak asasi manusia.
Jadi melindungi, menjamin hak asasi manusia.
Dan yang ketiga harus menjamin asas asas umum pemerintahan yang baik.
Nah, yang menjadi persoalan tadi.
Soal legalitas sudah bermasalah.
Tadi saya belum menambahkan perihal.
Selain ini juga melanggar konsep negara demokrasi.
Terus kemudian melanggar undang undang tentang administrasi pemerintahan.
Dan juga peraturan presiden itu sendiri tadi ya.
peraturan presiden nomor lima puluh tiga tahun dua ribu lima belas
Termasuk juga ini juga melanggar tidak ada dalam KUHAP yang dijadikan ini ya pertimbangan.
Kemudian tidak ada dalam undang undang ITE.
Tidak ada dalam undang undang pemilu.
Yang memandatkan kepada Kemenko Polhukam untuk membentuk tim asistensi ini.
Jadi sehingga dasar hukumnya tidak ada sebetulnya.
Ini bermasalah.
Dan yang bicara mengenai prinsip hak asasi manusia.
Bagaimana tim ini nanti beresiko.
Untuk kemudian membungkam pikiran kritis masyarakat.
Suara berbeda atau pendapat berbeda masyarakat.
Ekspresi berbeda mengenai politik.
Karena ini situasi hari ini seperti itu.
Dan justru malah menurut saya ini kontraproduktif.
Pembentukan tim asistensi ini.
Karena hak untuk berekspresi, berpikir, berpendapat yang berbeda.
Itu dijamin dalam konstitusi kita.
undang undang ham undang undang sipil politik maupun undang undang sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Tentang kemerdekaan menyampaikan pendapat. Oke.
Saya nanti akan konfirmasi ke Pak Adi.
Tapi sebelumnya saya ke Mas Ubaid dulu.
Mas Ubed, menarik kemudian untuk ditelaah lebih lanjut.
Apa yang disampaikan oleh Mas Arief.
Bahwa kemudian ada pertaruhan independensi dari struktur tim ini juga.
Dan juga ada indikasi menyasar lawan politik tertentu.
Karena memang dibentuknya pasca pemilu begitu.
Dengan dinamika yang berkembang saat ini.
Anda menganalisa ini bagaimana kacamata Anda?
Pertama ya, tim asistensi ini adalah tim yang politis.
Karena dia hadir di tengah-tengah situasi politik.
Dan hadirnya juga untuk merespon bagaimana kemudian beberapa tokoh politik.
Membuat pernyataan yang dinilai bertentangan dengan hukum.
Sehingga muncullah narasi bahwa tim ini hadir untuk mengawasi kata-kata.
Saya sempat mengatakan ini seperti satpam kata-kata.
Maka kemudian memberi ruang.
Kemungkinan bagi banyak pihak untuk mengkritik.
Banyak dari kelompok civil society yang kemudian mengkritik kebijakan ini.
Oleh karena itu menurut saya mumpung belum berlanjut panjang.
Segera saja dibatalkan tim ini.
Itu jauh lebih baik.
Karena efeknya luar biasa, Mas.
Pertama adalah efek pada internal struktur hukum.
Itu mengganggu kerja kerja penegak hukum.
Implikasinya begitu.
karena mereka harus
Oh, ini nanti nunggu.
Pendapat dari tim asistensi.
Nunggu pandangan Menko Polkam.
Sehingga langkah langkah di operasional dalam penegakan hukum itu terganggu dan bisa jadi berhenti.
Kemudian yang kedua, dampak politiknya adalah pada menurunnya indeks demokrasi kita.
Karena kesan yang muncul di publik bahkan di dunia internasional ini adalah lembaga pengawas.
Nah, sehingga kemudian mengekang kebebasan berpikir, kebebasan berpendapat.
Kalau itu yang terjadi, indeks demokrasi kita menurun.
Ini sudah menurun 20 poin.
Dari 48 kita posisinya 68 terakhir ya.
Penurunan angka indeks demokrasi ini luar biasa.
Bahkan indeks kebebasan pers juga menurun pada posisi 112.
Jadi ini saya khawatir kalau ini kemudian makin kencang.
Makin memberi intervensi dalam tanda petik di arena hukum.
Itu akan menurunkan indeks demokrasi sekaligus juga indeks kebebasan berpendapat.
Dan itu yang rugi adalah pemerintah.
Pak Adi, bisa mungkin dikonfirmasi bahwa kemudian ini adalah bentuk kewalahan mungkin.
Atau ini juga adalah salah satu aspek politis yang dikedepankan begitu, bukan hukum?
Bagaimana Anda menanggapi ini?
Ya, sebelum saya menanggapi itu, saya luruskan Mas Arief dulu ya.
Yang pertama, peraturan presiden itu bukan nomor 53, tapi 45.
Dan tidak ada dalam seluruh pasal tersebut.
Yang menerangkan wajib dalam kondisi kritis.
Huruf C itu jelas mengatakan.
Tugasnya itu melakukan koordinasi, memberikan dukungan, ya, membina.
Jadi terhadap instansi yang ada di bawahnya, yaitu polisi, jaksa, dia menteri dalam negeri.
Di situ ada kementerian dan lembaga, sampai menteri luar negeri, ada BIN, ada.
Ada di situ semua. Jadi.
Sifatnya bukan memberikan intervensi ke situ, tapi memberikan dukungan.
Dan itu merupakan kewajiban hukum.
Kalau Pak Menko nggak memberikan dukungan kepada lembaga yang dikoordinasikan.
Lembaga yang disinkronisasikan atau dikendalikan, ya mbok gimana?
Itu kan undang-undang, aturan, peraturan.
Kita lihat ya undang undang di atasnya, undang undang tentang pembentukan kementerian.
Nomor 39 tahun 2004.
Itu sudah jelas diatur sedemikian rupa.
Di Undang-Undang Dasar 45 pasal 17 juga udah ada.
Jadi tidak ada itu dari legalitas sangat kuat.
Terus dari tadi kecurigaan orang ya, pro kontra atau kecurigaan hal yang wajar.
Tapi saya tegaskan sekali lagi di sini, ya, tidak ada niatan pemerintah untuk mengadili pemikiran orang.
Orang berpendapat sepanjang itu pendapatnya tidak anarkis, tidak melakukan makar.
Tidak melakukan hal-hal negatif yang mengajak orang melakukan untuk menggulingkan pemerintah.
Yang perlu kita jaga adalah sekarang ini NKRI kita jaga.
Jangan ada orang-orang yang melakukan hal hal negatif seperti tadi saya sebutkan.
Oke, bukan berarti kemudian ini penilaiannya menjadi subjektif begitu ya?
Nah, itu bukan.
Jadi dengan dilibatkan ahli-ahli hukum ya kita lihat aja deh 24 orang anggota tim asistensi ya untuk kepentingan internal.
Bukan eksternal ya, internal Menko ya. Itu 13 akademisi, ahli-ahli hukum, akademisi dan praktisi.
Yang memang kita tahu kan kemampuannya, kita tahu integritas pribadinya, kita tahu bagus dan lain sebagainya.
Jadi nggak ada kecurigaan, wajar dia curiga.
Tapi kalau sebenarnya ya bahasa saya ya, kenapa sih risih dengan adanya tim asistensi ini?
Kalau risih ada apa dengan cinta?
Kita kan sekarang pokok jangan ada dusta lah di antara kita.
Kita lakukan ini untuk kepentingan negara dan kita yakini bahwa ini tidak ada nuansa politik.
Walaupun tadi Kang Ubed betul bilang lahir di tahun politik.
Tadi ada poin yang Pak Adi mengatakan bahwa.
Ini untuk memberikan dukungan kepada penegak hukum. Itu adalah ruang intervensi, Mas.
Akhirnya kemudian ketika
Lagi rekomendasi.
Bukan lagi rekomendasi.
Kalau kemudian para penegak hukum melakukan tindakan hukum, kemudian mereka minta dukungan atau masukan dari tim asistensi ini.
Ini artinya para profesor itu dijadikan sebagai alat legitimasi Menko Polkam untuk mengambil keputusan.
Ini karena kan bahasanya tadi dukungan.
Keliru Kang Ubed. Gini.
Yang saya terangkan tadi adalah tupoksi dari Menko Polhukam, bukan tim ya.
Bukan tim asisten.
Dari Menko Polhukam ya pasal 3-nya huruf C itu berbunyi seperti itu.
Jadi dari peraturan presiden ya.
Yang kita bicarakan saya pisahkan dulu.
Yang dibicarakan adalah tupoksi dari Menko Polhukam.
Tupoksi Menko Polhukam lalu ke tim.
Tim lalu.
Tim ini membantu Menko.
Saya ingin menjelaskan.
Jadi Pak Aspi tadi.
Mas Arief tahan dulu, Kang Ubed tahan dulu.
Kita break dulu, kita akan kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali melanjutkan dialog kita.
Tadi Mas Arief sebelum kita break.
Ada yang ingin dikoreksi atau ada yang ingin disampaikan tentang ini, tentang penjelasan dari Pak Adi tadi?
Saya sama sebetulnya.
Seperti tadi yang disampaikan bahwa dukungan Kemenko Polhukam kepada aparat penegak hukum.
Itu bukan dengan jalan membentuk tim asistensi, memasukkan mereka sebagai tim.
Tetapi memberikan keleluasaan kepada aparat penegak hukum, kepolisian, kejaksaan, ya untuk bekerja secara independen.
Sesuai dengan fungsinya dalam ranah yudikatif dalam konsep negara demokrasi.
Jangan sampai kemudian eksekutif justru mengintervensi dalam tanda kutip ya, melalui tim asistensi ini dengan cara.
Kalau ketika ada dan mengarahkan supaya kemudian memberikan pemantauan, ya, mencermati dan bahkan mengkaji ucapan dan tindakan tokoh-tokoh tertentu.
Jadi artinya nanti prinsip hukum yang semestinya imparsial.
Tidak memihak siapa pun, tidak menyasar siapa pun, tapi setiap warga negara yang melanggar hukum ya berhak untuk ditindak.
Kerjanya aparat penegak hukum independen.
nah ini yang
Mengedepankan aspek kehati-hatian begitu?
Mengedepankan aspek kehatian dalam prinsip demokrasi mestinya juga memberikan kewenangan kepada yudikatif ya.
Sistem peradilan untuk bekerja secara independen.
Jadi seperti itu. Ini justru malah kemudian.
Jadi justru negatif begitu ya?
Iya, justru negatif.
Dan orang melihat bahwa eksekutif itu bekerja dalam wilayah yudikatif.
Nah, kalau kita merujuk kepada masa lalu, itu bisa melihat kayak di Kamkom Kamtib zaman Orde Lama ya.
Atau Bakorstranas ya seperti itu.
Yang pada saat itu juga kalau di Bakorstranas itu kejaksaan, kepolisian, kemudian sorry.
Pada itu tahun 88 ABRI.
Menjadi satu dengan pemerintah.
Untuk melakukan memastikan stabilitas hukum dan keamanan.
Oke, oke. Kang Ubed, bagaimana?
Jadi kalau konsep demokrasi itu berpegang teguh pada konsep trias politika misalnya, peran eksekutif dan yudikatif itu harus dipisahkan.
Maka sebetulnya langkah yang dilakukan oleh Menko Polhukam itu adalah langkah yang
Melakukan satu proses menyatukan antara pihak eksekutif dengan yudikatif.
Jadi kalau Menko Polhukam itu kan eksekutif di bawah presiden.
Dia nggak boleh melakukan satu upaya meskipun namanya tim asistensi apa gitu untuk kemudian memberi pengaruh pada langkah langkah hukum.
Karena perangkat hukum sudah bisa bekerja sendiri kok.
Mereka punya argumen sendiri.
Mereka punya dasar hukum sendiri untuk menjalankan fungsi.
Baik kejaksaan maupun kepolisian.
Nah, kalau kemudian secara struktur ini kemudian diintervensi melalui sebuah tim asistensi, saya kira kemunduran demokrasi.
Ubed melihat mekanisme yang sekarang dilakukan oleh penegak hukum terhadap kasus-kasus yang masuk dalam kategori tim asistensi ini sudah berjalankah sedemikian baik?
Atau memang perlu kemudian tim asistensi ini untuk turun tangan melihat fakta fakta awal dari kasus kasus yang terjadi begitu atau bagaimana?
Kalau itu dilakukan itu menghambat penegakan hukum dan merusak demokrasi.
Karena yang dilakukan oleh polisi ya, yang dilakukan oleh kejaksaan, mereka tentu punya dasar hukumnya.
Ketika menetapkan seseorang misalnya sebagai tersangka, tindakan makar, mereka punya argumen hukum.
Bagaimana kemudian jika upaya untuk menetapkan seseorang tersangka itu adalah sebuah kesalahan.
Itu di pengadilan nanti ketahuan.
Jadi bukan kemudian ada tim asistensi lalu kemudian cabut statusnya. Dan
Itu kan menjadi tidak tumpang tindih dan tidak independen lagi.
Pak Adi, sebenarnya kita juga ingin mengetahui lebih lanjut.
Sebenarnya apa formulanya atau mekanisme yang berlaku begitu?
Misalkan kita mendapatkan atau tim asistensi ini direkomendasikan mendapatkan ujaran kebencian.
Seperti kasus Egy Sujana yang akan mengatakan akan ada makar segala macam.
Ini fakta fakta awalnya dikumpulkannya seperti apa dan digodoknya itu seperti apa?
Lalu kemudian dibawa ke penegak hukum ini bagaimana kemudian rekomendasinya gitu?
Tapi sebentar Pak, kita akan jawab nanti setelah pariwara berikut.
Kita masih bersama Pak Adi, Mas Arief dan juga Kang Ubed.
Pak Adi, tadi sebelum kita break, saya sempat menanyakan sebenarnya kita ingin mengetahui.
Apa ya, formula dan alur dari tim ini bekerja untuk berdiskusi, menganalisa sebuah dugaan kasus tentang apa yang masuk dalam radarnya tim.
Bagaimana sebenarnya? Ini kita juga pengen tahu nih, bagaimana kemudian juga melimpahkan rekomendasi ini ke penegak hukum, seperti apa alurnya?
Alurnya, sebelum saya terangin alur, ya izinkan saya menanggapi Kang Ubed nih. Oke.
Jadi saya luruskan dulu, bukan seperti itu Kang Ubed ya.
Yang antara lain kita intervensi, kita melakukan semacam eksekusi enggak, atau penegak hukum nunggu dari kita enggak gitu ya.
Yang namanya tim asistensi ini ya sebenarnya dibentuk.
Normatif sih, wajar. Ya, yang jadi persoalan yang Kang Ubed ngomong dibentuknya karena lagi di tahun politik, terus lagi rame-rame begini.
Jadi jangankan, maaf ya, pada saat sekarang negara ini, ya, jangankan salah, pemerintah jangankan salah, benarnya aja salah.
Dianggap salah aja.
Ya tentu orang yang nggak suka.
Ya, tentu orang yang nggak suka.
Nah, jadi kita pahami itu.
Makanya dikritik, kita terima kritikan itu.
Dengan kritikan-kritikan seperti ini buat kita jadi bekerja lebih baik.
Untuk membuktikan bahwa kita benar-benar mengedepankan disiplin ilmu.
Ilmu tidak bisa dibohongi.
Jadi bukan bicara tentang hal-hal lain.
Nah, sekarang bagaimana mekanismenya?
Sangat sederhana mekanismenya ya.
Misalkan Pak Menko melihat laporan dari lembaga di bawahnya.
Di bawah Menko kan ada kepolisian.
Ada Panglima TNI di situ.
Departemen Dalam Negeri.
Memberikan laporan kan.
Ada ini, ada ini.
Nah, beliau baca.
Di situ kan bidang hukum, politik, dan keamanan.
Baca, setelah membaca melihat segala sesuatunya.
Apa beliau salah ngasih ke tim asisten hukum?
Tim asisten keamanan.
Itu selalu ada.
Kayak waktu itu kejadian misalkan.
Ada tim asistensi di Papua misalkan.
Tugas kita mempelajari.
Setelah kita pelajari, kita diskusi.
Dalam diskusi juga berdebat.
Nah, setelah selesai tugas kita melaporkan.
Kepada Pak Menko.
Ini Pak Menko hasilnya.
Berikan rekomendasi kepada penegak hukum.
Nah, penegak hukum nggak ada kewajiban.
Untuk mengikuti itu.
Yang perlu dipahami bersama.
Nanti kita diskusi di situ adalah pasal-pasal unsur-unsur pidana.
Jadi tidak ada kesan lagi.
Kalau sekarang maaf ya.
Kawan-kawan kita kepolisian kalau bertindak jeger.
Apa nggak terlalu berat, Pak Adi?
Kalau kemudian ada 24 profesor.
Begitu berdiskusi, menganalisa sebuah kasus.
Tapi kemudian tidak dipakai untuk menindaklanjuti.
Saya luruskan lagi, bukan 24.
Yang akademisi, yang profesor itu kurang lebih 10 11.
Oke, besar juga jumlahnya ya.
Dan itu tidak terlalu berat ya.
Karena kita berdiskusinya juga pakai WA juga bisa kok. Jadi kita.
Sebentar-sebentar pakai WA kita diskusi.
Jadi ini sumbang saran para profesor ini kepada negara.
Yang dengan melihat kondisi seperti ini.
Ada kelompok tertentu yang memaksakan kehendak.
Dia berdoa pada Allah.
Memaksakan kehendaknya yang padahal tidak ini dengan cara-cara inkonstitusional.
Kalau dengan cara aturan hukum.
Yang seperti Kang Ubed bilang.
Udah undang-undang udah lengkap.
Peraturannya sudah lengkap.
Aparat penegak hukumnya udah lengkap.
semua sudah lengkap
Kang Ubed senyum-senyum aja tadi sama Mas Arief.
Di banyak literatur dan banyak perspektif yang diakui dunia.
Bahwa salah satu ciri negara demokrasi adalah peradilan yang independen, Mbak.
Jadi ketika kemudian tim asistensi ini.
Nggak akan memberi pengaruh.
Lalu gunanya untuk apa?
Jadi kalau nggak ada gunanya ngapain dibentuk?

Bisa lewat WA juga ya, seperti Pak Adi bilang tadi ya.
Kalau lewat WA ya itu bisa diskusi biasa saja.
Nggak usah buat SK.
Ini Menko Polkam.
Menko Polkam itu kan menteri koordinator.
Pekerjaannya hanya untuk mengawasi kata-kata.
Menurut saya terlalu sederhana.
Ada pekerjaan besar yang sistemik yang dikerjakan oleh Menko Polkam.
Bagaimana mendesain politik ke depan.
Akar persoalannya sebetulnya pada persoalan desain politik yang salah.
Ini yang mengakibatkan situasi politik seperti sekarang terjadi.
Dan itu tidak dikerjakan oleh Menko Polkam.
Harusnya itu yang dikerjakan.
Diskursus apa yang terjadi di arena politik hari ini?
Di mana ideologi ditempatkan.
Apakah kemudian ideologi disingkirkan di arena politik dan sebagainya?
Itu yang menurut saya itu jauh lebih penting dibanding atau ketimbang.
Mengumpulkan para profesor.
Yang mengerjakan hal yang menurut saya tidak terlalu substantif dalam demokrasi.
Dan ini, Mas.
Ini SK sudah keluar.
Ini bekerja sampai 31 Oktober.
Dinamika politik justru akan makin meninggi.
Intervensi ini akan terus terjadi.
Jadi mumpung masih ada waktu beberapa bulan-bulan ke depan.
Sebaiknya mungkin Pak Menko Polhukam, menurut saya, saran saya.
Bagaimana yang tepat agar kemudian tidak menimbulkan persoalan di situasi politik hari ini.
Mas Arief, apa komentar Anda menyikapi ini?
Ya, saya pikir rekomendasinya adalah SK ini segera dievaluasi.
Dan semestinya segera dicabut.
Dibubarkan begitu?
Sekali lagi ini tidak perlu.
Oh, tidak perlu ya.
Dan justru malah mengancam demokrasi.
Dan bertentangan dengan hukum.
Saya katakan sekali lagi bahwa penegakan hukum itu wilayah yudikatif.
Dan kepolisian, kejaksaan itu sudah memiliki undang-undang.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Bagaimana proses beracara, bagaimana menentukan orang itu dalam proses penyelidikan ada pidana atau tidak.
Menentukan tersangka, sampai kemudian nanti bersidang di pengadilan, dituntut oleh jaksa di pengadilan.
Itu sudah ada semuanya.
Dan kalau perlu asistensi atau bantuan dari seorang ahli, pakar.
Tinggal panggil untuk kemudian memberikan keterangan, membantu kepolisian untuk kemudian menganalisis unsur-unsur.
Kemudian menganalisis teori teori hukumnya dan lain sebagainya untuk memecahkan sebuah kasus.
Jadi itu yang penting.
Dan tugas penyelidikan, penyidikan menentukan ada tidaknya pidana, ya.
Peristiwa pidana sama menentukan seorang warga negara, tidak hanya tokoh-tokoh tertentu.
Karena hukum itu untuk semuanya, bukan hanya untuk orang tertentu.
Itu kewenangan penyidik.
Bukan kewenangan tim asistensi.
Jadi kalau kemudian kembali lagi bicara soal kewenangan dalam negara demokrasi harus tegas.
Tidak boleh kemudian pemerintah dalam hal ini Menko Polhukam ikut menentukan.
Penentuan dalam arti kuasi penyelidikan ya.
Kuasi penyidikan menentukan ada tidaknya tindak pidana.
Bahkan tokoh ini yang jadi tersangka siapa.
Tidak boleh seperti itu.
Oke, terakhir Pak Adi.
Apa kemudian yang ingin memperbaiki suasana kebatinan kita semua ini?
Bahwa kemudian ada jaminan tidak ada intervensi, tidak ada sesuatu yang melenceng dari apa yang tadi disampaikan.
Terkait dengan tugas tugas dari tim asistensi ini.
Dan bagaimana menyikapi rekomendasi yang disampaikan oleh Kang Ubed dan juga Mas Arief tadi?
Ya, menarik di sini.
Kenapa saya katakan menarik ya?
Jadi tidak seperti yang dipikirkan oleh Mas Arief, Kang Ubed yang memang terlalu jauh ke dalam.
Tim ini asistensi dari yang menyatakan perlu atau tidak, tim asistensi ini ada.
Adalah pejabat yang bersangkutan, Menko Polhukam.
Dianggap perlu, tadi Kang Ubed bilang tugas Menko Polhukam luas, banyak dan sebagainya.
Karena itulah luas banyak dan lain sebagainya.
Dan dalam memberikan masukan pun mengedepankan ilmu.
Yang namanya ilmu, saya tegaskan lagi, itu tidak pernah berbohong di situ ya.
Jadi justru tim ini ya, mengajak kepada masyarakat.
Yuk kita jaga negara ini dengan patuh pada hukum.
Kita sudah tangkap ya apa maksudnya.
Dan kita memang berharap Kang Ubed dan Mas Arief.
Pak Adi juga bahwa tim ini bisa bekerja dengan baik.
Dan tidak keluar dari koridor yang sudah ditentukan.
Berharap pada persoalan lebih substantif.
Pak Adi, terima kasih.
terima kasih kembali
mas arief dan juga kang ubed
Dan CNN Indonesia Prime News segera kembali.